Dan masih dari kasus narkoba, Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Makassar.
Berhasil menangkap dua orang sindikat bandar ganja Selasa sore.
Dan dari tangan pelaku, petugas berhasil menyita 1 kg ganja basah.
Serta paket ganja siap edar.
Dua orang sindikat bandar ganja yang telah masuk dalam target operasi petugas.
Polrestabes Makassar ditangkap di rumahnya di Jalan Veteran Utara Selasa sore.
Dalam penangkapan petugas ini, polisi berhasil menyita 1 kg ganja basah.
Yang tengah dijemur di atap rumah pelaku.
Petugas juga menyita paket ganja siap edar, alat isap ganja yang diimpor dari Tiongkok.
Serta bukti transaksi online kedua pelaku.
Kedua pelaku sudah diincar petugas selama 6 bulan terakhir.
Pelaku merupakan jaringan bandar ganja online dari Aceh.
Ditanam di mana? Di atas rumah. Oh, di atas rumah. Ini bagaimana cara, kenapa berani dengan cara seperti ini? Apakah lebih apa begitu?
Tidak mau coba-coba saja, penasaran lihat di internet.
Oh begitu. Tapi pernah coba memang?
iya pernah coba
Gimana rasanya, lebih nikmat di hisap ini atau?
Belum saya coba, baru satu kali ini.
Berapa banyak ditanam ini di rumah?
Polrestabes Makassar mengatakan pelaku diketahui telah menanam ganja berbagai tempat.
Dan mengedarkan barang haram tersebut.
Ke sejumlah kampus di Makassar.

Kedua pelaku masih menjalani pemeriksaan di Mapolrestabes Makassar.
Guna mengungkap jaringannya.
Ibnu Munsir, Makassar.